Selang regulatornya lepas.
Kita cek dulu kadar gasnya sejauh
Astagfirullahaladzim.
Ya Allah, Ustadz.
Ustazah.
Silakan Ustazah duluan yang bicara.
Saya baru aja ngecek santriwati, Ustadz.
Dan alhamdulillah mereka semua udah pada tidur.
Saya juga habis dari tempat santriwan dan.
Tadi masih ada Hadi sama Indra yang masih di luar kamar, tapi.
Sekarang udah pada masuk kamar sih.
Kok kagak hidup?
aduh gila apaan ini dia
Ya Allah, Ustaz.
Tenang dulu, tenang dulu. Kenapa tenang dulu?
Ya Allah, Ustaz. Oh, itu.
La ilaha illallah, mau meleduk.
Astagfirullahaladzim.
Ya Allah, biar apa terjadi.
Jangan sampai terjadi, Tot.
Gendut.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada.
Ada apa ini?
Ada toge, ada tahu, ada penggorengan.
Tenang aja Ustadz Zanuyuy.
Kompor rusak, AC mampet.
Saringan oli beleberan.
Serahkan sama Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Ih, jangan tanya. Yakin?
Kita lihat dulu kompornya kondisinya seperti apa.
Selang regulatornya lepas.
Kita cek dulu kadar gasnya sejauh apa.
ya allah ustadz
ya allah ustadz
Ya, gagal maning.
Ya Allah. Ya udah, lebih baik sekarang kita semua keluar ya. Kita menjauh dari sini. Ini bahaya.
Ayo Ustadz, kita keluar dari sini.
Aku tidak menyangka seperti ini.
Tunggu dulu, kawan-kawan.
Kalian semua dengar tidak?
Seperti ada suara ledakan.
Tapi dari mana ya?
Iya, ayo juga denger.
Di atas tidak?
Ini ada apa nih gaduh-gaduh?
Waduh, kok pada ribut? Ada pesta apaan ini?
Mukanya pada gak jelas semuanya.
Kamu kayak celemotan kayak gitu.
Lolang ada colet-coletan tuh.
Untuk santriwati, kita semua balik ke kamar ya.
Ikut sama Ustazah sama Mpo Siti ya. Yuk semua.
Ayo.
Kalian ngeliat Sobri gak?
Mungkin si Sobri lagi di kamar mandi.
Ini pasti benar kerjaannya si Sobri.
Hilang dah kecantikan saya.
Kulit keremajaan saya.
Ingat saya cuci ah, biar bersih.
Biar lebih kinclong lagi.
Mana habis perawatan.
Udah tali kama yang sebelah putus.
Kudu pakai sabun ini mah.
Kagak beres kalau nggak pakai sabun.
Kamu masih di dalam kan?
Cepetan keluar, keluar, jangan pakai alasan.
Kamu jangan pura-pura bohong deh di dalam.
Tuh kan pintunya kekunci.
Udah, Kak, sabar, Kak, sabar.
Kamu inget gak apa kata Ustadz Abi tadi?
Jangan balas dendam.
Kita orang balik aja ke kamar.
Sebelum Ustadz Musa telon ini.
Tunggu pembalasan aku.
Kal, kamu yakin yang ngelakuin itu Sobri?
Iya, aku yakin banget.
Soalnya si Sobri suka jahil.
Aku. Betul tuh, betul.
Lapor aja yuk ke Pak Ustadz.
Daripada lu orang balas dendam.
Aku nggak mau ke Ustadz Musa lapor ke Pak Kiai.
Ya enggak lah.
Masalahnya cepat selesai.
Betul tidak, Sun?
Udah kalian tidur aja deh.
Terus kamu gimana?
Udah, kalian tidur.
Itu urusan aku.
Nggak usah ikut campur.
Aman. Aman. Bener kan?
Akhirnya kita berhasil belajar Haikal.
Iyalah, namanya juga Haikal.
Udah, kita ke kamar masing-masing yuk.
Udah ngantuk nih.
Tapi tunggu dulu.
Aku numpang di kamar kamu dulu ya, Ndra.
Nanti si Hadi.
Hadi tukeran sama aku.
Kamu di kamar aku.
Aku di kamar kamu.
Iya deh, aku jajanin.
Kenapa nggak Indra aja?
Eh, kok saya kan disuruh kamu.
Kasurnya nggak muat.